Presiden Joko Widodo mengaku hingga kini belum ada laporan yang ia terima terkait warga negara Indonesia positif terjangkit corona.
Namun Jokowi mengimbau masyarakat waspada dengan penyebaran virus ini.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo setelah hadir dalam acara pencanangan pelaksanaan sensus penduduk 2020 di Istana.
Jokowi mengatakan ia sudah memerintahkan Menteri Kesehatan melakukan pengecekan dan koordinasi terkait virus corona.
Antisipasi pencegahan penyebaran virus corona bisa dilakukan dengan cara pemantauan menggunakan thermal scanner yang mendeteksi suhu tubuh manusia di sejumlah pintu kedatangan di bandara. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Yang paling penting kita waspada, hati-hati. Saya sudah perintahkan ke Menteri Kesehatan untuk diawasi secara detail. Diawasi.
Dan kita kan juga sudah siap mencek dengan scanner setiap kedatangan dari luar, siapa pun yang kita perkirakan kemungkinan besar terjangkit itu.
Tapi sampai sekarang informasi yang saya terima, dan moga-moga seterusnya tidak ada yang terjangkit corona.